Ada juga inovasi yang akan dilakukan pemerintah agar arus lalu lintas semakin lancar di ibu kota Jakarta.
Dan memang dikabarkan Mahkamah Agung telah memutuskan untuk membatalkan peraturan gubernur atau Pergub.
Ini tentang pembatasan lalu lintas sepeda motor di Jalan MH Thamrin.
Iya, dan ini merupakan Pergub DKI Jakarta nomor 195 tahun 2014.
Tetap pembatasan lalu lintas sepeda motor di Jalan MH Thamrin yang kemudian dibatalkan.
Pembatasan lalu lintas sepeda motor di Jalan MH Thamrin ini sebelumnya dibuat di era kepemimpinan.
Dilansir detik.com, dalam putusan itu MA mengabulkan permohonan Yuliansyah Hamid dan Diki Iskandar.
Untuk membatalkan Pergub DKI tersebut.
Majelis Hakim yang dipimpin Irfan Fakhrudin menyatakan aturan tersebut bertentangan.
Dengan peraturan perundang-undangan yang lebih tinggi.
Pergub pembatasan lalu lintas sepeda motor itu juga dinyatakan tidak memiliki hukum mengikat.
Majelis Hakim Agung memerintahkan Panitera MA mengirimkan petikan putusan kepada percetakan negara.
Dicantumkan dalam berita negara.
Untuk mengetahui kepastian pencabutan pergub larangan bermotor ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Hemas Siko Litkita di Jalan MH Thamrin, Jakarta.
Baik, selamat pagi Hemas.
Ini setelah adanya putusan MA terkait pencabutan pergub larangan bermotor di Jalan MH Thamrin.
Apakah rambu-rambu larangan sepeda motor melintas sudah dicopot?
Dan apakah masyarakat sudah kembali melintasi jalan protokol tersebut?
Ya, selamat pagi Aldi dan Lady. Hingga hari ini
Pagi ini khususnya larangan kendaraan bermotor untuk melintas di sekitar Jalan MH Thamrin.
Hingga Jalan Medan Merdeka Barat memang sudah diputuskan oleh pihak MA.
Yaitu untuk mencabut larangan yang sebelumnya mulai diberlakukan pada sekitar Desember.

Pada saat pemerintahan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Namun hingga saat ini memang untuk rambu-rambu sendiri belum ada yang dilepas di sekitar Jalan MH Thamrin.
Dan untuk sosialisasi untuk larangan yang sudah dicabut itu sendiri memang masih dalam tahap sosialisasi.
Dan belum dipastikan kapan akan segera dilaksanakan larangan pelintasan sepeda motor yang dicabut itu.
Untuk dapat melintas kembali di sekitar Jalan MH Thamrin hingga Jalan Medan Merdeka Barat.
Untuk larangan kendaraan sepeda motor tersebut untuk melintasi di sekitar jalan ring 1 tersebut diberlakukan mulai pukul 6 hingga mulai pukul 11 malam.
Dan sebelumnya pihak Pemprov DKI Jakarta juga sudah menanggapi hal ini.
Di mana Gubernur DKI Jakarta yang bertugas saat ini, Gubernur Anies Baswedan sendiri memang dalam kampanye sebelumnya juga beliau mengatakan.
Adanya ulasan untuk kemudian mencabut larangan sepeda motor dalam rangka untuk menyetarakan akan pengguna jalan itu.
pertanyaan terakhir apakah pengguna kendaraan sepeda motor yang akan mencabut larangan sepeda motor ini